Sakit perut lagi.
Apa kamu butuh bantuan?
Aku bisa sendiri kok.
papa bantu ya
Gak usah, Pa.
Kamar mandinya deket kok.
bantuin aja
Papa bantu ya.
Gak usah, Pa, aku sendiri aja.
Papa kasih aba-aba ya.
Dikit lagi, sedikit lagi.
Ya, sekarang belok kanan.
Ya, itu kamar mandi. Ya.
Masih ngantuk, Ma.
Udah, bangun.
Iya dong, mau olahraga yuk.
Ya udah, sekarang kita siap-siap ya.
Waduh, itu ngapa jadi mangkal di depan rumah orang?
Ih, susah nyari penumpang.
Mangkal itu tempat yang ramai.
No, di lampu merah.
Biar banyak yang lewat.
Takut ketabrak, Bang.
Di mana-mana itu tukang ojek kerjanya.
Nyari tempat yang rame.
Lah ngojek takut tabrak.
Aduh, aneh amat.
Selamat pagi, Pak Bos.
Bu Rosa, Bu Andin, Non Rena.
Waduh, Nonrena seger banget. Mau olahraga ya?
Iya, Pak Uya.
Ada kayaknya ya.
Eh, Bang, mau ke mana?
Mau cari penumpang di tempat lain aja, Bang.
Iya, tapi kalau nggak dapat duit.
Gue balik lagi ya.
Catherine gak masak?
Nggak ada sarapan?
Mungkin tadi dia kesiangan bangunnya terus buru-buru.
Berangkat ke kerjaan.
Terus kita makan apa dong?
Udah, kamu tenang aja ya.
Aku masakin yang kilat buat kamu.
Ini loh enggak, aku hampir aja kepleset.
Gara-gara banyak tumpahan tepung.
Kayaknya Catherine habis bikin kue deh.
Ya, tapi buat siapa?
Ini kan cuma ada bekasnya aja.
Kue matangnya juga nggak ada.
Kita mulai joggingnya dari sini ya.

Aduh, kamu semangat sekali sih cucu oma nih.
Kalau mau tubuh kita sehat.
Kita harus rajin olahraga.
Kamu kalau nggak kuat nggak usah lari ya.
Jalan aja.
Yaudah sekarang kita jogging.
Kalian duluan aja, tali sepatu mama copot.
Mau benerin dulu.
Pelan-pelan dong sayang.